Ratusan anggota Jemaah Tarekat Naksabandia di Sumatera Barat serentak melaksanakan sholat Idul Adha.
Pada Selasa ini, penetapan Idul Adha dilakukan berdasarkan penghitungan kalender Jemaah Tarekat Naksabandia yang diyakini secara turun-temurun.
Salah satu anggota Jemaah Naksabandia melaksanakan sholat Id hari ini di Surau Baru Pau, Kecamatan Pau, Kota Padang, Sumatera Barat.
Penetapan 10 Julhijjah 1444 Hijriah atau Idul Adha dilakukan berdasarkan kalender Jemaah Tarekat Naksabandia serta metode hisab dan rukyat dalil ijma serta kias kitab Munjid.
Metode penghitungan ini pun sudah diyakini secara turun-temurun sejak ratusan tahun lalu.
Perayaan Idul Adha serentak dilakukan semua anggota Jemaah Naksabandiah di Kota Padang, Pariaman, Solok, dan berbagai daerah di Sumatera Barat.
penetapan sepuluh julhija seribu empat ratus empat puluh empat hijri atau idul adha dilakukan berdasarkan kalender jemaah tarekat naksabandia serta metode hisap dan rukyat dalil icmak serta kias kitab munjid